Mau ke mana lu? Mau buka puasa bareng Pak Haji sama Laras. Iya. Mau buka puasa di mana?
Di rumah makan Padang. Iya, ngapain buru-buru? Kan bukanya masih lama. Mau booking.
Tempat dulu, Pak Haji. Yang buka kan rame. Sambil nunggu maghrib mau ngobrol-ngobrol dulu, Pak Haji, sama.
Laras. Iya. Maaf nih Pak Haji. Istirahat aja ya. Ya udah. Bob, ntar beli makanan di warung.
Biasa ya. Ya, tapi ntar sore Bobi mau buka puasa bareng temen, Pak. Kamu kagak kangen sama mama kamu? Malah milih buka
Bareng temen. Mama kamu kan baru nyampe. Kebetulan ada Mas Indro sama Mas Kasman. Kenapa,
Bang? Saya mau konfirmasi, Bang. Pesanan kemarin nggak jadi saya buat karena bahannya naik. Jadi
Kalau saya terusin, saya nombok. Nggak apa-apa, Bang. Tenang aja. Oh iya, Bang, ini uang DP-nya saya
Maaf sebelumnya, Bang. Makasih, Bang. Ya.
Pur, Tis, tadi ada tukang sol sepatu kagak nyariin gua? Enggak, Jak. Ke mana ya? Jangan-jangan sendal.
Mertua gue dibawa kabur. Jangan suzon dulu lu, Jack. Siapa tahu lagi ngider. Mendingan lu cari aja, Jack.
Tumben kamu pulang cepat. Mau ke mana? Ada deh, mau tahu aja. Kang Tisna, Mas Pur.
Jangan ada yang ngikutin. Oke? Oke.
Lu kagak nanya kabar gua, Sur? Nah ini baru mau nanyain, Babe gimana kabarnya?
Kabar gua tambah ganteng kan?
Koran lo udah habis? Belum, Bang. Ini masih banyak. Terus kenapa lo pulang? Dagangan lo.
Sepi. Enggak, Bang. Saya mau buka puasa bareng, Bang.
Sama gebetan saya, Bang.
Gua kagak nanya sampai ke situ.
Jadi kagak usah lo ceritain.
Saya udah pesan ojek online.
Saya bukan menawarin ojek.
Abang tadi lihat kagak?
Tukang soal sepatu lewat sini.
Abang gimana sih nyari orang gak tahu namanya?
Coba tanya dulu, siapa tahu saya kenal.
Mas, bisa cepetan dikit nggak, Mas?
Kan situ yang nyuruh gue cepet-cepet.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh.
Pelek gue bengkok.
Velg gue bengkok.
Kau udah ada di sini.
Kan bukanya masih lama.
Iya, tahu kok.
Kita jalan sekarang aja yuk.
Takut meja makannya penuh.
Kan yang buka puasa ngantri.
Ya udah, tunggu bentar ya.
Ya.
Masih belum ketemu juga tukang sol sepatunya?
Ya ngapain lo tanya?
Kalau udah ketemu.
Gue juga agak bengong di sini.
Ih, saya kan cuma nanya atuh, Jak.
Kamu tinggal jawab.
Belum ketemu, Tis.
Atau udah tis.
Mau buka puasa bareng, Pak Haji.
Mau buka puasa di mana?
Di rumah makan Padang.
Kan bukanya masih lama.
Mau booking tempat dulu, Pak Haji.
Yang buka kan rame.
Haji. Iya.
Iya.
Iya.
Motornya kenapa, Mas?
Tadi ngelindes lubang.
Coba saya lihat dulu ya.
Peleknya bengkoknya udah parah, Mas.
Peleknya bengkok, Tis.
Masya Allah, Pur.
Terus gimana tuh?
Ya harus ganti sama pelek baru.
Tuh kan, Pur.
Pelek racing itu riskan.
Udah, ganti aja lagi sama pelek kamu yang lama.
Velg yang lama udah gue kasih Wawan.
Diminta lagi aja atuh, Pur.
Namanya juga musibah.
Sendal emak yang tadi putus udah bisa dipakai lagi.
Makasih kok kagak dijawab?
Siapa yang nganterin, Mak?
Ya tukang sol sepatunya.
Cuma karena kejauhan, jadi dia kemari.
Nggak jadi, Mbak Laras, maaf.
Mamaku baru pulang dari Jogja.
Puasa di rumah deh.
Ya udah, saya duluan ya.
Ini baru mau mangap.
Tadi kan gue bawa motor.
Gue bawanya kenceng banget.
Pelek gue lagi.
Gue nggak ada duit buat beli pelek.